Konvoi kemenangan dilakukan Timnas U22 sebelum secara resmi tadi diterima oleh Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenannya.
Konvoi dimulai dari kawasan Hotel Sultan Senayan, Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Konvoi Timnas disambut warga meriah dan pengguna jalan yang melintas.
Tak sedikit pengguna jalan yang juga mengabadikan konvoi timnas menggunakan telepon seluler mereka.
Para supporter timnas ini merasa bangga akan kemenangan timnas usia 22 asuhan pelatih Indra Sjafri.